Insiden ini. Tim penyelamat menemukan sejumlah jasad lain saat membersihkan runtuhan di lokasi kejadian.
Menurut pihak berwenang, identitas 9 korban telah diketahui.
Dan proses penyelamatan telah dihentikan.
Kebakaran terjadi di sebuah hotel pemandian air panas pada hari Sabtu pagi.
Dan berlangsung selama lebih dari 3 jam.
Lebih dari 20 orang dirawat karena mengalami luka bakar dan menghirup asap kebakaran.
Penyebab kebakaran masih diselidiki.
Sementara pemilik hotel telah ditahan oleh penegak hukum setempat.

Sejumlah orang diperkirakan terperangkap setelah bangunan tempat tinggal.
Empat lantai runtuh di kota Ahmedabad, India pada Minggu waktu setempat.
Bantuan dan operasi penyelamatan pun terus dilakukan untuk mencari korban.
Yang bertahan di bawah runtuhan.
Menurut petugas penyelamat setempat,
Sekitar 8 hingga 10 orang diduga masih terjebak di reruntuhan.
Hingga kini dua orang berhasil diselamatkan dari insiden ini.
kita ke informasi selanjutnya
sekelompok kota yang berada di kota ahmedabad india

Kelompok orca atau paus pembunuh diselamatkan dan dilepaskan kembali.
Ke sepanjang pantai di Argentina setelah air pasang menyeret mereka ke daratan.
Upaya penyelamatan tersebut dimulai pada hari Jumat hingga Sabtu waktu setempat.
Misi ini dilakukan oleh sekelompok pekerja yang mewakili Angkatan Laut Argentina.
Yayasan Kelautan Dunia, serta relawan.
Paus berhasil masuk ke beberapa pantai kota yang populer.
Di antaranya Mar de Ajo, Mar del Plata, dan Villa Gesell.
Orca atau paus pemburu dianggap sebagai paus paling cerdas.
Berdasarkan data dari SeaWorld,
Orca rata-rata memiliki panjang hingga 5,8 meter.
Dan berat mencapai 3.628 kg.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report akan kembali lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.